Pertandingan Persib Bandung melawan Persis Solo di Stadion Pakansari, Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Diwarnai kericuan antar supporter di atas tribun pada Selasa malam.
Kedua kubu supporter nampak saling lempar bangku.
Bahkan merusak fasilitas kursi dan pagar stadion.
Hingga membuat pertandingan Persib Bandung lawan Persis Solo.
Harus terhenti tepat di menit ke-77.
Upaya para pemain yang mencoba mendekat juga tak mampu meredam emosi kedua massa.
Selama babak pertandingan, tensi kedua supporter cukup tinggi.
Hingga bentrokan pecah lantaran massa terlibat saling ejek.
Sementara pertandingan baru dapat dilanjutkan kembali.
Usai petugas keamanan turun melerai.
Kedua kubu digiring menjauh dan dikeluarkan terpisah dari area tribun.
Sedikit gesekan antar steward dengan supporter.
Namun segera kami melakukan kanalisasi dan langkah-langkah preventif.
Sehingga situasi bisa.
Ada yang diamankan dan?
Tidak ada, kan tidak terjadi bentrokan juga.
Selain merusak fasilitas tribun,
Kericuhan juga mengakibatkan sejumlah supporter mengalami luka ringan.
Sementara akhir babak pertandingan ini dimenangkan oleh Persib Bandung dengan skor 3.
Tim Liputan CNN Indonesia.